Sejumlah petugas menggerebek kampung narkoba di kawasan Tanjung Priok, Jakarta Utara pada Selasa pagi.
Mengetahui kedatangan petugas, para pelaku berusaha kabur menghindari kejaran.
Dalam penggerebekan ini, polisi berhasil mengamankan 33 orang pelaku kejahatan jalanan dan penyalahgunaan narkoba.
Polisi juga menyita barang bukti senjata api rakitan, puluhan senjata tajam, narkoba jenis sabu-sabu, serta ganja.
Penggerebekan Kampung Bahari ini dalam rangka melakukan penegakan hukum kepada pelaku kejahatan jalanan dan penyalahgunaan narkoba yang bersembunyi di permukiman warga.
Melakukan operasi gabungan penegakan hukum.
Sasarannya pelaku begal, barang bukti yang terkait dengan.
Aksi begal yang selama ini meresahkan masyarakat.
Kemudian target yang lain, narkoba, pelaku dan jaringannya.
Kemudian barang bukti, ya, curanmor dan jaringan pelaku curanmor yang selama ini kami duga kuat bersembunyi, ya, di wilayah Ponpes.
Kini para pelaku
Dan barang bukti dibawa ke Mapolres Metro Jakarta Utara untuk didata serta diproses lebih lanjut.